Adiknya Askara. Udah ada Rena, Askara. Terus kamu kapan?
Oh iya ya Bu ya Kiki. Oh, Mbak Mirna aja udah dapet.
Mirna? Mirna dapat siapa? Dapat apa? Sama siapa dia?
Rasa sedih yang timbul itu karena memang ada ikatan cinta di antara kamu sama Andin.
Yang buat saya sedih itu.
Momen di mana Andin, Mama itu butuh saya nggak ada.
Saya tahu ini masalah.
It's not your fault.
Kamu bisa melewati itu semua.
Dan ini berkat Andin juga.
Andin seorang perempuan yang sangat kuat.
Dia bisa menguatkan dirinya dia sendiri.
Menguatkan anak-anak, menguatkan mama.
Walaupun kamu gak ada di sini.
Tapi now you are here.
Ini merupakan sebuah hadiah terindah dan terbaik untuk Andin.
Juga buat mama, juga buat anak anak.
Now you're back.
Kamu tidak ingat apa apa.
Tapi you are here.
Ya, tapi kan.
Jangan menyalahkan diri kamu sendiri.
Di saat pengharapan itu muncul, saya kembali.
Pasti Mama, Andin, dan yang lainnya punya harapan yang besar tentang saya.
Tapi ternyata saya kembali dengan tidak membawa satupun ingatan.
Yang saya tahu tentang keluarga ini.
Seperti yang mama bilang berkali-kali.
Ingatan kamu akan kembali.
2 tahun kami menunggu kamu.
Itu aja sudah membuat kami bahagia.
Menunggu ingatan kamu kembali bukan masalah buat kami semua.
Kita akan pelan-pelan bantu kamu.
Yang terpenting adalah di sini.
Ada sebuah rasa.
Rasa yang gak pernah hilang.
Itu yang terpenting.
Percaya sama mama.
Kan mama bilang mengenai cruising itu kan?
Gimana kalau kamu manfaatkan itu untuk.
Kalau bisa, mau?
Mama bisa atur itu.
Kamu sama Andin berdua akan.
Dan pasti ya.
Sedikit banyak akan mengembalikan ingatan kamu.
Supaya dia membantu untuk mengurus semuanya.
Apalagi yang masih kamu pikirin?
menurut gue udah macet lama banget lagi
Kenapa sih nggak langsung aja ke jalan arah kantor gue? Udah macet, lama.
Banget lagi. Pak, Pak, Pak, Pak, ini langsung belok kiri aja deh, Pak. Nggak usah lurus-lurus ya. Kantor saya soalnya pas belokan kiri situ ya.
Kalau mau langsung sampai kantor, naik taksi dong.
Naik angkot mah harus sabar, Mbak.
Hei mbak, lu baru pertama kali naik angkot ya?
Jangan berisik, bahaya buat supirnya.
Kalau nggak sabar, nggak mau lama, turun aja sana.
Aduh, ini orang ngeselin banget ya.
Mas, kita mau ke mana sih?
Udah, diem aja, nggak usah banyak tanya, nanti juga sampai.
Mataku sampai tutup segala, aku buka ya.
Duduk manis, udah.
Ih, Mas, aku tuh baru keluar dari rumah sakit loh. Dokter bilang tuh aku tuh nggak boleh capek-capek nanti.
Yang mau ngajakin kamu capek-capean siapa?
Kan saya bilang udah tinggal duduk, makan, lihat pemandangan.
Capek nggak itu?
Coba jujur deh, kita mau ke mana?
Kalau saya kasih tahu bukan kejutan kan namanya.
Ini tangan aku sampai dipegang kayak gini.
Ya kalau nggak dipegangin nanti ikatannya dilepas sama kamu.
Bilang aja kamu megang aku.
Mama bilang mungkin Andin akan merasa diistimewakan kalau dibuat kejutan kayak begini.
Mama juga bilang bahasa cinta Andin itu lebih ke act of service dan physical touch.
Andin akan merasa bahagia kalau begitu.
Gak usah senyum-senyum.
Mana sih, aku penasaran tuh, aku buka.
Udah bisa diem gak sih?
Hah? Yaudah kalau bisa nurut diem.
Kabur mau ke mana?
Dia? Eh, sini, sini, sini. Sini.
Aduh, tapi senang ya.
saya tuh senang deh si siapa
Mama sama papa kamu akhirnya pergi berdua.
Semoga dengan mereka pergi berdua.
Bisa sedikit banyaknya mengembalikan ingatan Al.
Dan memperkuat ikatan.
Ikatan cinta di antara mereka.
Kiki juga seneng banget akhirnya.
Bisa pergi berdua.
bersama sama serang lagi
Nanti pulang-pulang bawa adiknya Askara deh.
Udah ada Rena.
Oh, Mbak Mirna.
Aja udah dapet.
Mirna dapet siapa?
Dapat apa? Sama siapa dia?
Kan makanya kalian tuh suka ada aneh-aneh depan saya.
Sama siapa, Mirna?
Waduh, nanti Mbak Mirna marah kalau Kiki cerita-cerita ke ibu.
Ya enggak, Bu, itu kok Mbak Mira.
Pasti ibu tahu lah.
Dari bahasa tubuhnya.
Pokoknya yang terpenting sekarang Mbak Andin sama Mas Al bahagia-bahagia, Bu.
kabur kabur kabur
aduh sini main lagi
Gimana sih Elsa, masa ninggalin tengah jalan?
Mbak, kenapa kita nggak langsung ke dokter aja?
Kok malah pulang?
Thanksin lah, gak enak.
Nanti dia mikir gimana gimana lagi.
Kenapa gue malah pulang dan bukannya lanjut ke dokter?
Mbak Shena lagi nggak ada uang ya?
Pakai uang saya dulu aja, Mbak.
Kalau Mbak udah ada.